Hadiah kehamilan Bu Puput.
Pak Aji bilang gara gara kasur.
Dipakai sama Ibu Puput.
Pak Haji sih bilang begitu.
Itu kan kasur udah rusak, Kang.
Lebih tua dari Andri.
Minah mau telepon mak, ya.
Ntar diomelin lagi sama emak.
Udah deh, Minah mau ke rumah emak dulu.
Akang juga mau sekalian kembali ke kantor.
Pak Aji pesen catering.
Mama akang anter.
Bang?
Udah banyak banget.
Ya lu bilang aja.
Rezeki mah gak ketukar gitu ya.
Kebuang. Kalau handphone pasti kepake.
Kalau jin iprit ada.
Ya udah atuh, Mpok.
Taruh fotonya aja, nggak usah tulis nama.
Gue sebenarnya pengen banget pesen souvenir dari lu.
Tina juga paham, Mpok.
Gue sebenarnya pengen banget pesen souvenir dari lu.
Semuanya udah diurus.
Oh, diurus sama EO.
Ya udah atuh, gak apa-apa, Mpok.
Gue udah keburu jatuh omongan sama lo.
Tina ngider dulu ya, Mpok.
Up.
Papa jalan dulu ya.
pacarnya udah tua
Orang-orang rame pada cerita, Mak.
Sekampung juga udah pada tahu.
Nek calonnya itu kaya.
Ngapain lu pusing?
Lah inyong ditanyain terus.
HP lu rusak.
Sekali nelpon aja.
Ada siapa di luar?
Enggak ada siapa-siapa.
Bagus kalau begitu.
Lu sering-sering aja minta maaf.
Supaya lu hidupnya bahagia.
Mak, Ibu Puput ke sini nggak nganterin duit pepes?
Kenapa? Dia mau minta?
Aduh, Mak, Minah serius.
Enggak, memangnya kenapa?
Kalau Ibu Puput ke sini mau ngasih.
Emak jangan terima ya.
Terserah gue dong.
Mina serius, Mak. Ya.
agak sudah pulang mah